Serta putriku Rara Santa. Semoga Dewata Agung melindungi mereka semua. Mohon maaf, Rai Prabu Siliwangi sang penguasa kerajaan Pajajaran.
bocah tenging aku akan datang lagi
Senopati Sancang Lodaya. Ada apa dengan Kakang Sancang Lodaya? Mohon maaf, Rai Prabu. Aku
Prabu Siliwangi. Tapi tadi aku melihat.
Sedang berduaan di dalam goa, Raiku. Benarkah itu? Awalnya, aku juga tidak percaya saat seorang prajurit memberitahu.
Kalau Rai Prabu Siliwangi sang penguasa kerajaan Pajajaran ingin melihat.
Kesaktiannya. Sekarang juga aku akan mengantarkan Rai ke goa.
Cihanjuang, Rai. Apakah benar yang dikatakan oleh Raka?
Amuk Marugul. Meskipun sekarang dia sudah banyak berubah.
Namun aku harus tetap mewaspadai.
Jangan sampai aku termakan berita-berita yang belum jelas kebenarannya. Antarkan aku ke gua itu.
Astagfirullahalazim. Buto.
Kurang ajar. Bocah tengik itu. Sepertinya aku mengenali orang yang dibawa oleh Buto itu. Tunggu, jangan.
Buto. Raden, Raden, ikut. Raden. Raden. Raden. Raden. Raden. Dulu. Kamu sih jangan pegang waktu saya tuh. Jatuh. Siapa yang megang? Lihat kamu tersandung akar. Eh, ayo ayo wae tuh. Raden, Raden. Raden. Akhirnya aku bisa makan dengan tenang tanpa diganggu bocah.
Kurang ajar bocah tengik itu telah menggangguku. Sepertinya untuk hari ini kamu.
Perlu berpuasa dan tidak makan terlebih dahulu. Karena aku tidak membiarkan kamu.
Untuk memakan orang yang tidak berdosa. Bocah tengik, aku akan